Dan kami yakin bahwa mereka akan mengambil keputusan yang berani.
Baru kali ini ada sidang di MK.
Di mana begitu banyak pihak menyatakan ingin menjadi sahabat pengadilan.
Sesuatu yang belum pernah terjadi sebelumnya.
Dan ini menegaskan bahwa kita sedang di persimpangan jalan.
Apakah kita akan kembali kepada era.
Itu serba diatur, serba dipengaruhi.
Dan dikendalikan oleh kekuatan pemerintah.
Atau kita akan meneruskan yang selama ini sudah ada.
Sepenuhnya adalah cerminan kehendak rakyat.
Bukan cerminan kehendak pemegang kewenangan di pemerintah.
Masif itu mahal.
Tapi membiarkannya itu jauh lebih mahal lagi.
Mengkoreksi penyimpangan masif itu mahal.
Tapi membiarkannya jauh lebih mahal.
Karena itu kami percaya para hakim di Majelis Mahkamah Konstitusi.
Menyadari benar titik persimpangan jalan ini.
Bahwa mereka akan mengambil keputusan yang berani.
Mengambil keputusan berdasarkan hati nurani.
Dan untuk menyelamatkan praktek konstitusi.
Pak Anies izin sama Cak Imin tadi mungkin besok.
Apakah akan memantau putusannya bersama-sama?
Atau mungkin akan terpisah Cak Imin dan Pak Anies.
Dalam menunggu putusannya itu nanti.
Ya, seperti pertandingan sepak bola, kalau masuk pertandingan itu kan ada dua pilihan.
Kemungkinan pulang menang atau pulang tidak menang, begitu kan?
Ini kan juga jadi polemik di masyarakat, Pak. Mereka ada beberapa massa.
Yang juga turun aksi. Nah, untuk tanggal 22 juga informasinya ada massa aksi juga yang akan turun.
Ada himbauan dari Pak Anies atau Gus Imin.
Terkait masa aksi yang akan turun aksi tanggal 22.
Ini adalah negara yang menjunjung tinggi kebebasan berekspresi.
Karena itu kebebasan berekspresi dihormati.
Dan itu artinya menghormati sesama yang mau berekspresi.
Jadi bagi siapa pun yang merasa ikut bertanggung jawab, mau hadir.
Ikuti semua aturan, tertib, aman, damai.
Enggak, kami menghormati, seperti kami sampaikan tadi, kami menghormati dan kami tidak berspekulasi.

Kita ini mau nunggu MK. Udah, yuk cukup. Yuk, makasih ya. Saya Ihsan Sitorus.
Melalui siaran digital, pay TV.